Devia Rosmaniar meraih medali emas di debut pertamanya pada ajang Asian Games.
Atlet taekwondo 23 tahun ini meraih emas di nomor individual Pomsai.
Berikut perbincangan koresponden Mahardika Utama dengan Devia Rosmaniar.
Cabang olahraga taekwondo berhasil menyumbangkan emas pertama untuk Indonesia di ajang Asian Games.
Lewat kelihayan dan kelincahan dari seorang Devia.
Saat ini saya sudah bersama Devia. Devia, selamat atas emasnya hari ini.
Devia, boleh kamu gambarkan bagaimana pertandingan tadi dan apa yang kamu rasakan saat ini?
Campur aduk ya, senang, bangga, dan ya campur aduk deh pokoknya.
Devia, ini debut kamu di Asian Games, betul?
Iya, pertama kali juga Asian Games Poomsae diadakan dan pertama kali di Indonesia dan pertama kali aku dapat dari.
Dan disaksikan langsung oleh Pak Joko Widodo tadi.
Terima kasih buat Bapak juga ya, langsung datang tadi, sempat kaget juga, Bapak Presiden datang.
Oke, Devia tadi di hari ini menjadi satu-satunya wakil Indonesia di cabang olahraga taekwondo yang maju sampai ke babak final.
Bagaimana tadi pertandingan demi pertandingan, mana yang kamu rasa paling sulit?
Apakah di semifinal melawan Korea Selatan yang merupakan paling jago begitu?
Betul, itu sempat deg-degan juga, aduh gimana ya.
Cuman yaudahlah, biasa aja kayak latihan aja sih, anggap kayak latihan.
Kita semua latihan sama.
Sama capek, ya semuanya lah.
Kita semuanya sama, sama-sama makan nasi.
Oke, selain menganggap pertandingan tadi seperti latihan, apa rahasia kesuksesan kamu hari ini?
Rahasianya aku percaya diri aja sih.
Percaya kalau semuanya udah dicatat sama yang di atas.
Devia, emas ini adalah emas pertama untuk kamu dan juga untuk Indonesia.
Ingin kamu persembahkan untuk siapa, Mas, kali ini?
Pertama pelatih, seluruh pengurus, dan seluruh warga Indonesia.
Pak Menpora menjanjikan hadiah 1,5 miliar rupiah untuk pemegang medali emas.
Mau dipakai apa aja nanti kira-kira?
Mau berangkat umroh sama mama.
Devia, terima kasih banyak.
Itu tadi wawancara saya dengan Devia, pemegang medali emas pertama Indonesia dari cabang olahraga taekwondo.
Mahardika Utama, Jakarta.